Selanjutnya bisa bikin Anda geli, merinding hingga jijik.
Ya, mungkin itu awal respon banyak orang jika melihat atau sekedar mendengar ulat bulu.
Namun tidak buat seorang gadis di Kediri, Jawa Timur.
Ia jadi sosok viral karena punya hobi yang unik, yaitu gemar bermain dengan ulat bulu hingga kalajengking.
Lunak, berbulu, menggeliat, bergerak-gerak, dan bikin gatal.
Semua hal yang terbayangkan tentang ulat bulu ini nyatanya bukan masalah buat seorang Eli Yulianti.
Gadis usia 23 tahun asal Kabupaten Kediri, Jawa Timur ini tetap asyik bermain dengan hewan favorit kesayangannya, ulat bulu. Ini habis ini udah Bul, ora.
Ya, bercengkrama dengan beragam jenis ulat bulu yang bagi banyak orang justru dijauhi ini adalah hiburan tersendiri buat Eli.
Sesekali, Eli bahkan membiarkan ulat-ulat bulu kesayangannya merayap hingga ke wajah dan kepalanya.
Hobi yang bikin geli sebagian orang yang melihatnya ini, menurut Eli sudah ia lakukan sejak usia 2 tahun.
Bertambah umur, semua hewan sih, semua hewan yang nggak berbahaya. Selagi saya nggak membahayakan saya mau.
Yang paling suka ulet. Ya pokoknya segala macam ulet gitu.
Kalau misalkan dia lucu, menurut saya ya saya pegang gitu. Apa ya, ya.
Ngerasain geli juga sih, cuma kan suka gitu, Mas.
Tak cuma ulat bulu, Eli juga sudah biasa bercengkrama dengan hewan-hewan yang bakal dijauhi banyak orang.
Seperti cacing, anakan tikus, hingga yang berbisa seperti kalajengking.
Hobi tidak biasa yang tak ayal bikin bergidik siapa pun yang melihatnya, termasuk pula teman dekat Eli sendiri.
Dia itu sebenarnya sehariannya tuh ya kayak perempuan biasa kayak gitu, cuma dia itu ya perempuan istimewa.
Soalnya dia kayak pecinta binatang, saya aja belum tentu bisa kayak gitu.
Tapi tentu saja tak semua orang bisa bermain dengan ulat bulu sebebas Eli.
Dikutip dari rilis resmi Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI, beberapa jenis ulat bulu memang punya mekanisme pertahanan berupa kelenjar racun yang disalurkan melalui bulu-bulunya.
Karena itu, interaksi dengan hewan yang sebenarnya bagian daur hidup jenis serangga tertentu seperti kupu-kupu dan ngengat ini bisa mengakibatkan iritasi dan alergi.
Peneliti dari Pusat Penelitian Biologi LIPI, ulat bulu dari golongan Limacodidae bahkan bisa sangat berbahaya.
Lewat bulu yang berperan seperti jarum suntik, ulat jenis ini mampu menyuntikkan racunnya jika merasa terganggu.
Itu pula yang dipelajari Eli dari hobinya selama ini.
Karena itu, saat bertemu ulat bulu di alam, Eli akan mengobservasi lebih dahulu dengan cara menyentuh ulat tersebut.
Jika merasa tidak gatal, Eli baru akan meneruskan permainannya dengan.

Bermain memang tidak secara khusus ia pelihara.
Eli biasanya mengambil ulat-ulat bulu tersebut di alam bebas, kemudian melepaskannya kembali setelah puas bermain.
Fadli Rahmawan, Kediri.